Nomor antrian 4. Terima kasih kepada Aremania dan masyarakat Malang khususnya.
Serta teman-teman bahwa sampai saat ini.
Tadi pagi juga menyampaikan bahwa Aremania tidak akan hadir di proses persidangan pertama ini.
Bahkan mungkin ke depan.